di warung gue ada orang yang
Bu Sari tuh tadi pagi malah ngelarang Ayu untuk ngajarin Mercy.
Li, sebenarnya ada apaan sih?
Kok Bu Sari benci banget sama bokap gue?
Emang bokap gue salah apaan?
Pokoknya Bu Sari tuh bilang supaya gue sama Ayu tuh ngejauhin keluarga lo.
Li, keadaan Ayu gimana sekarang?
Gue khawatir banget sama dia.
Dia sedih banget, Ju.
Dia pengen banget ketemu sama lo.
Lo mau kan ketemu sama Ayu?
Tenang, gue udah punya rencana kok.
Lo coba deh baju ini, bagus kan?
Udah deh, Bel. Pakai baju ini juga nggak apa-apa.
Emang mau ke mana sih?
Ya kan kita mau jalan, ayo cepetan.
Jalan. Lo gak usah ngarang deh ya.
Hari ini kita nggak punya janji jalan.
Lagian juga gue mau ngeles sama Ayu.
Emangnya gue harus bikin janji sama lo dulu ya?
Kayak orang sibuk aja loh.
Gak penting tau.
Lo gak level sama mereka.
Lagian orang miskin kayak mereka tuh cuma ngambil keuntungan dari orang kaya kayak kita.
Eh, lu jangan salah ngomong ya.
Mer, gue pengen ngomong sama lo.
Jadi mamanya Ayu tuh sekarang ngelarang Ayu bergaul sama kita gitu.
Ya, gitu deh.
Tapi gue bingung loh, kenapa sih Bu Sari tuh benci banget sama papa kita?
Sebenarnya ada apaan sih?
Itu Non, itu mantan pembantu Non waktu dulu.
Waktu Non masih seumur setahun.
Jangan-jangan bencinya Bu Sari sama papa itu ada hubungannya sama waktu dia pernah kerja di sini ya?
Mer, tapi lo tenang aja.
Si Lia tuh udah susun rencana buat kita.
Mer, tapi gue mohon banget sama lo.
Jangan sampai si Belinda itu tahu soal ini.
Katanya.
Ngapain kamu di sini? Saya mau ketemu sama Adrian. Ayo keluar. Pak, Pak. Keluar. Keluar. Pak. Hei, ayo keluar.
Pak, saya mau ketemu sama Andrian, Pak. Gembel dilarang masuk. Saya ini bukan gembel.
Saya tukang somai, saya mau ketemu sama Andrian. Alah, bintang seperti Ardian, mana mau ketemu kayak kamu gembel.
Yaudah, kita cari tempat yuk.
Sekarang aku tambah nyadar lah.
Lu gak pantas buat Adrian.
Bayangin aja, aku nih cuma tukang somai.
Sedangkan Adrian itu penyanyi terkenal.
Kamu jangan bodoh kenapa sih?
Jelas-jelas Adrian tuh nyanyi buat kamu, ngirim bunga buat kamu, dan sampai dia nyatain cinta.
Di depan semua orang. Itu berarti kamu penting buat dia.
Lagian, kamu kan baik, cantik, manis, lucu.
Aku pikir cowok tolol mana sih yang gak mau sama kamu? Berarti.
Banyak dong cowok kayak kamu lah, Aksan, Icon, semuanya kan gak suka sama aku, ya kan?
Tapi makasih ya udah menghibur aku.
sama sama terima kasih
Album Adrian ternyata laku keras, Bu. Penjualannya sukses besar di pasaran. Apa?
Kalau begitu, cepat kamu bertindak. Jangan buang waktu lagi. Saya mau kamu boikot semua peredaran album itu.
Semuanya. Awas, jangan sampai gagal. Baik, Bu. Saya permisi. Lama banget sih.
Geblek lagi.
Tidur. Mendingan.
Ah, sepi amat nih warung gue. Gak ada orang yang mau jajan lagi apa?
Maaf ya, aku belum bisa ngelesin kamu. Ya, kamu tahu kan keadaan aku sekarang gimana.
Iya, yuk. Nggak apa-apa lagi. Lo nyantai aja. Ya, mudah-mudahan masalah ini cepet beres ya.
Udah lama ya kita nggak ngumpul kayak gini. Kangen deh. Mungkin sejak ada si Belinda-Belinda itu.
Lu ngapain sih ngomongin Belinda? Udah deh, orang kayak gitu tuh gak usah ditemenin. Musuhin aja.
Dan gue pasti bakal simpen rahasia lo kok. Asal lo jadi lo yang dulu lagi.
Ya udahlah ya, yang jelas kan sekarang kita udah kumpul bareng lagi, ya nggak sih?
Aja dah nih warung. Mau beli apa?
Saya mau beli roti aja deh. Semuanya ya.
Enggak, cuma satu.
Tante ngejaga warung sendirian ya? Iya. Emang nggak punya anak? Punya. Oh, pasti anak laki kan? Ya, emang.
Anak laki wajar lah nggak mau nemenin tante jagain warung. Anak gue cewek, ya nggak mungkin lah gue.
Suruh jaga warung malam-malam. Udah tidur di rumah di kamarnya. Oh, udah tidur ya, Tante?
Tapi tadi saya lihat dua perempuan keluar dari situ diem-diem, Tante. Oh, itu pasti bukan anak.
Tante kan? Dari rumah gue? Iya.
Awas ya anak-anak kalau ketangkep.
Pergi lo dari rumah ini. Pergi lo. Gua nggak mau ngeliat muka lo lagi. Hah?
Salah lo sendiri. Gue udah bilang lo jangan berhubungan sama tuh orang lagi. Lo pakai bawa anak gue lagi. Minggat lo sekarang, minggat.
Diam lo, Yu. Lo nggak tahu apa-apa. Ini semua untuk kebaikan lo. Masuk lo sekarang.
Muka lo kusut banget, Mer. Kenapa? Pertemuan lo sama teman-teman miskin lo gagal total ya?
Eh, Bel, jadi ini semua tuh ulah lo. Lo.
Iya. Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
Mendingan sekarang lo pergi dari rumah gue.
Gue nggak mau satu rumah sama lo. Sekarang pergi.
Terserah lo sih.
Lo pengen Gilang tahu soal surat itu?
Surat yang lo nggak pernah sampein.
Aku harus tinggal di mana sekarang?
Aku gak mau tinggal sama Adrian lagi.
Nanti aku ngerepotin dia lagi.